Ampun. Mirza, apa yang sudah kamu
Lakukan? Hah? Ini barang.
Berantakan. Hei,
Jangan lari, Mirza! Tolong, tolong bantu saya. Tolong kejar dia. Ayo, tolong kejar, ayo.
Yuk mulai meetingnya.
Lagi hamil aja.
Aku lagi kelaparan, Re. Aku lagi kelaparan. Oh. Nyerah aku aja.
Kayaknya salah yang saya minta.
Itu dokter gigi, bukan dokter kandungan.
Tolong dibenerin ya, suster ya.
Mau ngebahas soal apa?
Anemia akut yang diderita oleh Ibu Dewi.
Kemungkinan Ibu Dewi stres.
Atau mengalami tekanan karena suatu masalah.
Kalau ibu mau membaik.
Ibu harus lebih santai.
Ibu juga harus berusaha menjaga mood.
Agar suasana hati ibu senantiasa gembira.
Kalau ibu sehat.
Janin yang ada di perut ibu.
Pasti juga sehat.
Kamu gak.
ibu juga sehat
ibu juga sehat
ibu juga sehat
Dong.
Tadi dokter bilang apa sama kamu?
Kamu gak boleh sedih.
Nggak boleh. Gimana aku nggak sedih, Ndre?
Kalau keadaan aku seperti ini.
Aku nggak mau kalau sampai kehilangan bayi kita.
Kamu gak boleh ngomong kayak begitu.
Kamu buang pikiran jelek kamu.
Kadang-kadang kata-kata itu menentukan nasib kita.
Kalau kita sering mengatakan hal-hal yang buruk.
Kadang-kadang kejadiannya juga buruk.
Dan kalau kita mengatakan hal-hal yang positif.
Maka hal yang positif juga yang akan terjadi sama kita.
Gak boleh kayak begini.
Sebelum pulang, kita mampir ke masjid dulu ya.
Aku mau berdoa buat bayi kita.
Sekarang kita pulang ya.
Ya udah, sekarang saya ke sana ya.
Ada masalah di kantor.
Aku harus kantor sekarang.
Oh ya udah nggak apa-apa.
Aku pulang sendiri aja.
Nggak terlalu jauh kok.
Kamu pulang sendiri nggak apa-apa?
Guru kita nggak jadi datang.
Iya, padahal kan kita pengen belajar baca.
Biarpun cuma gelandangan, kita kan kepingin pinter.
Iya, kita juga pengen lihat. Ah.
Adek-adek, kok kalian kelihatan sedih sih?
Sebenarnya kita pengen belajar baca, Kak.
Tapi ternyata guru yang seharusnya mengajari kita belajar membaca.
Iya, padahal kan kita pengen belajar membaca.
Kasihan sekali anak-anak ini.
Gimana kalau kakak aja yang ngajarin kalian? Gimana?
Mau balik.
Ada A, I, U.
ini ada a
Sekarang kalian sendiri ya.
Terima kasih ya Allah.
Karena sudah memberi aku kesempatan untuk kembali melakukan hal yang berguna.
Bener-bener nggak bisa dipercaya.
Kira-kira siapa ya laki-laki yang berani melakukan hal itu sama Nonila?
Dia kan cinta mati sama Dewi.
Apa sih, Nah?
Ina punya hadiah buat Kang Gustaf.
Hadiah apaan?
Buset. Ini kan mahal, nah.
Lu bisa punya duit dari mana beli korek api kayak ginian?
Sebenarnya Ina dapat nemu.
Tapi bener ya, Kang.
Soalnya ini rahasia besar, Kang.
Pakai rahasia-rahasiaan segala lagi sama gue.
Tuh korek api sebenarnya punya Mas Satria.
Jadi gini ceritanya, Kang.
Waktu kapan gitu, Mas Satria tuh pernah nginep di kamarnya Nonila.
Terus pagi-pagi banget dia buru-buru pergi.
Ya udah ketinggalan deh tuh korek apinya.
Nah, waktu mau dibalikin ke Nonila, Nonilanya malah marah-marah sama Ina.
Ya udah, buat Kang Gustaf aja deh tuh korek apinya.
Satria tidur di kamar Nonila.
Kamu tahu fungsi pintu itu untuk apa?
Bego banget sih.
nanti aku ambil
nanti aku ambil
Ngerti nggak tujuannya apa?
Supaya kamu tuh bisa ketok dulu sebelum masuk sini.
Saya tahu yang melakukan itu Satria, kan?
Udah deh, Non.
Saya tahu yang melakukan itu adalah Satria, iya kan?
kalau ngomong tuh jangan
Keras-keras dong.
Sengaja ya keras-keras ya, biar semua orang dengar.
Kamu ya, sampai kamu bocorin, kamu saya pecat.
Tenang aja, Non.
Saya nggak akan bocorin hal ini ke siapa pun juga.
Saya cuma pengen Nonila tahu kalau saya ini berada di pihaknya Nonila.
Pokoknya kalau Nonila butuh apa pun sama saya untuk melakukan apa pun juga, termasuk menghajar si Satria Brengsek itu akan saya lakukan.
Kesel saya sama Satria.
Biasa aja kenapa sih?
Jangan ngomong siapa-siapa.
Ya udah sana.
Aja sih.
Kamu mau ajar anak-anak membaca.
Aduh, berapa kali sih aku bilang sama kamu, kamu itu harus istirahat.
Nggak boleh kecapean.
Enggak, sekarang kamu ngapain berhenti kerja? Kalau emang kamu sekarang nyari kerja lagi.
Ngajar anak-anak jalanan kan beda.
Ini kan nggak butuh tenaga yang besar.
Dan aku juga ngerasa berguna.
Aku seneng banget kalau ngelihat anak-anak itu belajar.
Kata dokter kan aku harus bahagia.
Aku bisa jaga diri, Ndra.
Aku suka banget.
Enggak loh, Ma.
Katanya dia itu mengajarin anak-anak membaca di jembatan dekat sini.
Nggak boleh ah.
Kamu itu kan harus banyak istirahat.
Nanti kalau anemianya
Sekarang kamu janji sama aku.
Kamu akan jaga diri.
Dan kamu nggak boleh kecapean ya.
Andre, gak boleh diizinin.
Kamu sebagai suami tuh boleh loh ngelarang istrinya.
Sama dokter itu nyaranin sama aku.
Supaya aku bisa menjaga.

Kalau emang mengajar itu bisa membuat dia itu bahagia.
Ya udah, aku harus gimana lagi?
Tapi sekarang udah kemalaman.
Kamu istirahat ya.
Ya, ya udah sekarang aku istirahat. Ya.
Aku udah buat keputusan.
Urusan ngajar di jembatan.
Ya, namanya juga gratis.
Udah 8 jam gue kerja.
Gue belum.
Tolong cariin semua barang yang ada di sini ya.
Aku mau tunggu di kasir.
Minum arak pakai botol pendek.
Nggak pakai lama, Jack.
Tadi yang
Suruh tuh ini semua barang-barangnya, Bu.
Hei, Miriam!
terima kasih wristsai
Tunggu.
bisa baca gak sih
Ayo tolong kejar, ayo.

Woi.